Dia latihan silatnya serius nggak?
Kalau berangkatnya mah rajin, rutin, gak pernah bolos.
Tapi kalau serius apa enggaknya mah nggak tahu.
Ini pakaian latihan kamu. Terima kasih.
Benar-benar kering. Yang tadi di belakang Cecep. Udah, jangan ngomongin Ambu. Nanti aku sedih.
Oke. Terus kita mau ngomongin siapa?
Aku tuh suka sama dia.
Tapi kalau kerja kayaknya gesit.
Tapi aku juga kesel sama dia.
Kayak orang gak punya perasaan.
Aku jadi penasaran.
Kang Ujang itu orangnya kayak gimana?
Kalau kamu sendiri gimana?
Belum ada cowok yang deketin kamu lagi.
Belum ada yang kelihatan serius.

Mungkin aja mereka itu cuma kebetulan.
mungkin mereka lagi duduk di situ

Bukan markas tempat mereka kumpul setiap hari.

Mereka juga udah nggak muncul-muncul lagi ke sini.

Sama.
Ini yang dijemur tadi pagi.
Belum ada yang dikirim ke toko.
Baru satu dus diantar Cecep.
Ini ranginang yang saya.
Bilang kemarin. Gak bawa tester.

Suruh Sukanta ke sini.
Maksudnya nyuruh saya beli kopi.
Perasaan saya tambah besar.
Kalau nongkrong jadi repot.
Kan di sini klosetnya kloset jongkok.
Masa saya duduk?
Maksudnya sekarang kamu di sini.
Ngobrolnya sambil duduk.
Ada arsitek yang kamu kenal?
Arsitek apa, Kang?
Tukang gambar rancangan bangunan.
Kalau yang nggak kamu kenal?
Arsitek yang kamu kenal kan gak ada.
Kalau yang nggak kamu kenal?
Setelah kenalan, ajak ke sini.
Cari arsitek yang gak kamu kenal.
Saya mau.
Masih marahan sama mamang kamu.
Sekarang Mang Pipit sering ada masalah sama Mang Murad.
Pasti Mang Murad yang salah.
Ngobrol biasa aja.
Dia latihan silatnya serius nggak?
Kalau berangkatnya mah rajin.

Tapi kalau serius apa enggaknya mah nggak tahu.
ini pakaian latihan kamu
Ini pakaian latihan kamu.
Terima
Kalau dengar cerita dari orang-orang.
Sayang kalau sekarang harus pisah karena sering marahan.

kalau askur k tamam
Saya baru mangkal.
Mau dari tadi atau baru mangkal?
Kalau jualan di sini harus bayar iuran keamanan.
Nanti aja atuh.
Kalau sudah ada yang beli.
Kenapa gerobaknya kamu tendang?
Saya sudah lama gak mukul orang.
Lihat anak muda kurang ajar, jadi mendadak emosi.